Presiden Joko Widodo mengingatkan soal kondisi dunia yang tidak pasti saat memberi pengarahan kepada para menteri.
Pimpinan badan dan komisi serta para kepala daerah se-Indonesia di Jakarta pada hari Kamis.
Dalam pengarahannya, Presiden Jokowi awalnya mengingatkan jajarannya agar tidak senang dulu.
Meski Indonesia mendapat sertifikat swasembada pangan dan ketahanan pangan dari lembaga internasional. Lagu.
Jokowi menambahkan setiap hari selalu ada berita tentang resesi dan menurutnya tahun ini sulit dan tahun depan gelap. Dan kalau kita baca, baik di media sosial, di media cetak, semuanya, media online, semuanya mengenai resesi global. Tahun ini sulit dan tahun depan sekali lagi.